Selamat menunaikan ibadah sholat maghrib untuk Anda yang berada di wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Sebelumnya Komisi 10 DPR menggelar rapat kerja dengan Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Nadiem Makarim.
Membahas kenaikan uang kuliah tunggal yang belakangan menuai protes.
Nadiem menegaskan prinsip dasar UKT adalah subsidi silang.
Nadiem menyatakan bahwa prinsip dasar uang kuliah tunggal adalah berjenjang atau subsidi silang.
Di mana bagi mahasiswa mampu membayar lebih banyak dan mahasiswa yang tidak mampu membayar lebih sedikit.
Menteri Pendidikan juga menyebut bahwa kenaikan UKT hanya diperuntukkan bagi mahasiswa baru.
Dan bukan untuk mahasiswa yang sudah belajar di perguruan tinggi.
Dasar UKT harus selalu mengedepankan azas keadilan dan inklusivitas.
Dan karena itu UKT itu selalu berjenjang, berjenjang.
Artinya, bagi mahasiswa yang punya keluarga lebih mampu, mereka membayar lebih banyak.
Dan mahasiswa yang tidak mampu, dia membayar lebih sedikit.
Ini memang azas yang sudah selama ini dilaksanakan untuk UKT di perguruan tinggi kita.
Karena azas keadilan untuk seluruh rakyat Indonesia itu harus dijunjung tinggi.
UKT baru ini hanya berlaku kepada mahasiswa baru.
Tidak berlaku untuk mahasiswa yang sudah belajar di perguruan tinggi.